Good morning. Informasi pagi ini kita awali dengan hasil tes rambut, darah, dan urin terhadap komedian Nunung yang menjadi tersangka kasus narkotika.
Pusat Laboratorium Forensik Mabes Polri menyatakan dari hasil pemeriksaan tes urin serta rambut, Nunung dan suami positif pengguna metamfetamin atau sabu.
Nunung minimal telah menggunakan sabu sejak 13 bulan yang lalu.
Sementara hasil dari pemeriksaan darah sudah tidak terlihat.
Sehingga kalau kita asumsikan pertumbuhan rambutnya tersangka itu satu bulan 1 senti, maka paling tidak dia menggunakan itu sudah 13 bulan kalau dari punyanya NN.
Untuk memastikan fakta hukum, polisi juga menggelar rekonstruksi di kediaman Nunung di kawasan Tebet.
Hasilnya diketahui bahwa memang benar tersangka membuang sabu ke dalam kloset.
Nunung dan suami melakukan rekonstruksi.
Sekitar 40 adegan.
Mulai dari Nunung mengunci pintu saat polisi datang hingga membuang sabu ke dalam kloset kamar mandi.
Dalam rekonstruksi terungkap juga bahwa terjadi perselisihan antara Nunung dan suami terkait larangan penggunaan sabu.
Polisi saat ini masih menunggu hasil asesmen dari Badan Narkotika Provinsi untuk memastikan apakah Nunung akan tetap ditahan atau menjalani rehabilitasi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.